Informasi pertama, Saudara, datang dari Wakil Presiden ke-10 dan 12 Republik Indonesia Jusuf Kalla.
Yang berpendapat keinginan Capres-Cawapres terpilih Prabowo Gibran untuk menambah jumlah kementerian.
Jangan didasarkan pada politik akomodasi.
JK juga bilang sebelum menambah, pemerintah harus lebih dulu merevisi undang-undang kementerian dan lembaga.
Pasalnya dalam undang-undang sudah diatur jumlah kementerian maksimal hanya 34 saja.
Menurut JK, penambahan kementerian dan lembaga harus disesuaikan dengan kebutuhan.
Dan program kerja yang akan dijalankan pemerintahan ke depan.
Ya tentu harus dirubah dulu undang-undang tentang kabinet itu, undang apa namanya? Kementerian lembaga Lembaga kementerian Kementerian lembaga.
34. Kenapa sampai 40 itu untuk akomodasi partai politik yang mengusung Pak Prabowo Gibran itu gimana? Ada juga.
Tapi itu artinya bukan lagi kabinet kerja namanya.
Ya tentulah kalau hanya karena dimaksud hanya untuk mengakomodir berarti lebih politis kan.
Sementara itu, calon presiden pemilu 2024 Ganjar Pranowo merespon soal wacana kabinet gemuk.
Ala Presiden Wakil Presiden terpilih Prabowo Gibran.
Disebut-sebut bakal tambah jumlah kementerian menjadi 4.
Ganjar menilai hal itu tidak sesuai dengan undang-undang.
Menurut Ganjar, keputusan yang tidak sesuai dengan undang-undang sudah barang tentu tidak akan cocok.
Ganjar berpendapat kabinet dalam suatu pemerintahan harus diisi oleh kalangan yang ahli di bidangnya.
Ganjar juga berpesan agar penyusunan kabinet tidak dijadikan sebagai ajang bagi-bagi jatah.
Bagi kelompok yang sudah memberikan dukungan saat Pilpres 2024.
2024 kemarin.
Itu sudah membatasi jumlahnya.
Maka kalau lebih dari itu pasti tidak cocok atau tidak sesuai dengan undang-undang.
Maka yang mesti kita ingatkan bahwa dalam politik akomodasi tidak bisa kita melanggar ketentuan.
Maka kalau mau mengakomodasi dari kelompok-kelompok yang sudah mendukung, tentu tempatnya tidak di situ.
Saya kira pasangan terpilih pasti bisa sangat bijaksana untuk bisa menentukan.
Terpilih Gibran Rakabuming Raka menjelaskan soal nomenklatur kementerian yang kabarnya akan ditambah.
Gibran bilang rencana ini masih dibahas, termasuk di dalamnya soal kementerian yang nantinya bakal mengurusi makan siang gratis.
Ini akan menjadi prioritas, pasalnya hal ini melibatkan anggaran yang besar, distribusi dan monitoringnya yang tidak mudah.
Ya, masih dibahas, masih digodok lagi. Tunggu aja ya, tunggu aja. Salah satu menteri yang kementerian yang dipisah itu juga.
Oh, kemarin sempat dibahas itu. Tapi tunggu dulu ya, tunggu dulu, tunggu dulu.
Kemarin sempat dibahas. Berapa urgensinya sih, Mas, untuk makan siang gratis? Kenapa harus dibuat kementerian sendiri? Ya.
Karena melibatkan anggaran yang besar.
Distribusinya juga tidak mudah, logistiknya tidak mudah, monitoringnya juga tidak mudah.
Ini makanya harus ya kita pengen program ini benar-benar bisa berjalan karena kita pengen program ini benar-benar bisa impactful.
Benar-benar bisa dirasakan oleh anak-anak sekolah.
Tapi tunggu dulu ya, ini belum pasti kok. Ya.